Maaf, Tuan Putri. Tuan Putri tidak boleh keluar dari Kaputran. Di luar sana berbahaya. Aku bosan, Bi. Aku ingin bermain keluar. Ingat pesan Ramanda Prabu, Tuan Putri. Selama Ayahanda
Sebenarnya siapa orang itu?
Tempat apa ini?
Kek, aku pengen bertemu.
Dengan orang sakti.
Yang bisa mengalahkan itu.
Kamu bisa bertemu dengan orang itu.
Asalkan kamu sanggup mencabut tongkat ini.
Aku biasa bertarung dengan orang-orang sakti.
Kalau cuma mencabut tongkat itu.
Buat apa aku kemari?
Kamu bisa mengalahkan orang yang saya janjikan itu.
Asal kamu sanggup mencabut tongkat ini.
Tapi kalau tidak,
Kembali sajalah ke daerahmu sana.
Baiknya aku minta maaf.
Selama ini aku terlalu sombong.
Kini aku menyadari.
Orang tua itu bukan orang tua sembarangan.
Aku tidak sanggup mencabut tongkat ini.
Saya tidak sanggup.
Aku benar-benar ingin.
Berguru kepada orang itu.
Tidak sekarang, Kian Santang.
Tapi suatu saat nanti.
Kenapa kamu bersujud padaku?
Sujudlah kepada Zat yang menciptakan kamu.
Yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena hanya Dia yang patut disembah.
Tidak ada makhluk.
Ataupun benda yang patut disembah.
maafkan aku kek

Tapi aku ingin berguru kepada orang itu.
Kamu masih harus banyak berguru tentang ilmu.
Dunia dan akhirat.
Kelak suatu saat,
Jika kamu sudah mendapatkan semuanya itu,
Kamu akan bertemu dengan orang itu.
Kamu tidak akan dapat mengejarnya.
Kalaupun kamu dapat mengejarnya,
Kamu tidak akan dapat menahannya.
Apakah kamu dapat menahan cahaya?
Cahaya hanya bisa ditahan dengan cahaya.
Sedangkan cahaya adalah
Pengetahuan tentang kebenaran.
Maka dari itu.
Belajarlah sebanyak-banyaknya tentang ilmu kebenaran.
Dan kamu akan dapat menahan cahaya.
Memang kita sering berbangga diri.
Merasa orang paling hebat di dunia.
Padahal di luar sana ada orang yang jauh lebih hebat daripada kita.
Orang yang hebat itu bukan orang yang pandai berkelahi.
Tetapi orang yang dapat menaklukkan nafsunya sendiri.
Orang macam itu.
Akan mudah menaklukkan musuhnya dengan doa.
Dan menaklukkan dunia dengan kata-kata.
Mengapa Raden tidak bisa mencabut tongkat ini tadi?
Karena Raden bertindak.
Berdasarkan nafsu dan kesombongan.
Kalau saja Raden berserah diri kepada Allah.
Tongkat ini seperti lidi yang tertancap di pasir.
Dengan dua jari saja akan mudah mencabutnya.
Di dunia ini tidak ada satu kekuatan apa pun.
Sekarang tata hati Raden.
Sebut asma Allah.
Dan cabut tongkat ini.
Tidak, Paman Lengser.
Prajurit Naja mengalah. Oh.
Ini euy.
Raden lihat sendiri kan?
Mereka kocar-kacir melawan dan menahan serangan-serangan paman.
Tidak sepenuh hati, Paman.
Mereka tidak jujur.
Mereka pada segan kepada paman.
Apa perlu diulang?
apa perlu diulang
Yang lebih jujur, Paman.
Bawa dia kemari.
Paman akan menghajarnya.
Tuh, di atas pohon.
Apakah dia mampu menahan serangan paman?
Dalam 3 kali gebrakan.
Ikan apa? Tidak, Raden. Paman hanya rindu akan masa-masa kecil Paman, Raden.
Paman dulu sering bermain air, Raden.
Enak, Raden.
Eta mah lain cari ikan, tapi sedang silaturahmi sama keong.
Hei! Kenapa kalian diam saja?
Cepat bantu aku naik!
tidak berguna ninggir

Minggir!
Aku tidak butuh.
Sampah.
mereka cepat menemukannya
Wetan.
tapi aku masih ingin berbunuh
terima kasih serangan saya
Tepat untuk beraksi.
Kali ini tidak boleh gagal.
Ini pasti Kaputren.
Tempat tinggalnya anak-anak Sang Prabu.
Tidak ada satupun pengawal.
Pasti ada yang tidak beres.
Aku harus memeriksanya.
Prabu Siliwangi memang tidak bodoh.
Dia telah
Agar istana ini dengan Raja Tolak Bala.
Tapi aku juga pintar.
Maaf, Tuan Putri.
Tuan Putri tidak boleh keluar dari Kaputran.
Di luar sana berbahaya.
Aku ingin bermain keluar.
Ingat pesan Ramanda Prabu.
Selama Ayahanda pergi,
Tuan Putri harus tetap di dalam istana.
Pokoknya aku ingin keluar.
Maaf, Tuan Putri.
Kok bisa ada di sini?
Kasihanin ini, Neng.
Sudah satu minggu belum.
Makan. Ini.
Nggak apa-apa lagi, Neng.
Sebentar ya, Nek.
Hati-hati, Kak. Jangan.
Kasih garis putih.
Memangnya.
Kenapa? Kan pengemis itu kasihan.
Neng, tolonglah Neng. Nini lapar. Maaf, Ni. Dari
Tadi sudah diizin.
Kan penjaga di depan. Tidak.
Rai, nanaonan kamu teh?
Orang minta sedekah malah ditatanya.
Sekarang kamu tarik Teteh ke sini.
Kenapa kamu teh?
Kak, sepekan sekali Ayahanda memberikan sedekah untuk orang miskin.
Jadi tidak ada orang miskin yang datang ke sini.
Aku yakin dia orang jahat.
Mana mungkin pengemis orang jahat.
Kalau tidak percaya, sok ayo kita buktikan.
Iya, Den. Ada apa?
Adin mau minjem bunga itu tuh.